Sekarang lo berdua gue tugasin.
Untuk ngebakar rumahnya Putri.
Iya gak bakal, lu takut?
Atau gue berharap sih kalau misalkan si Putri itu dinodai sama Mike.
Kasian Putri, Tante.
Bener-bener gak punya hati ya.
Jaga mulut kamu ya kepompong.
Ngoceh aja kamu tuh ya.
Ini gak ada urusannya Tante punya hati apa enggak ya?
Kalau kena bencana tuh.
Ada sisi yang menguntungkannya lah.
Nggak apes ya kayak begini.
Tante kayak bukan orang tuanya Putri.
Tante diemin omongan kamu sama kamu.
Terus kalian ngomong seenak-enak. Kalian bisa tante tuntut ya.
Ini lagi banyak masalah, Tante.
Jadi aku mohon sama tante.
Jangan buat Putri sedih.
Hai, kamu pikir tante ini gak sedih apa?
Tante lebih sini dan ini masalah besar buat Tante.
Ngerti gak kamu?
Pecah ini kepala.
Minggir kamu.
Wah, ini Pak RT nih.
Dia Pak RT. Ada apa nih?
Gak ada arisan di sini.
Dasar nggak tahu diri.
Kami semua itu sudah menonton di televisi.
Putri dinodai seorang lelaki.
Gara-gara berita itu.
Terus kamu ada di TV.
Itu wartawan semua pada kepo.
Cari informasi ke sini.
Bikin malu warga tau nggak?
Berita itu bikin kita semua nggak tenang, Pak RT, bener nggak?
Lagian, ini pasti cuma akal-akalan kamu aja kan?
Pada bisa jaga mulut gak sih?
Punya perasaan bingit saya kalian tuh ya.
Asal kejeblak aja.
Dasar perempuan gak bener.
Bisa nggak dijaga mulutnya, jangan sembarangan ngomong kayak gitu ya.
apalagi serius gitu
Gak ngerti juga apa dikasih tau.
Sakti, telepon Clara.
Ah, cuma acting aja itu mah.
Ya, bilang aja mau dikasihanin.
Dasar cewek nggak bener, pakai sosokan manja lagi sama cowok.
Kalian bisa gak sih jangan nuduh orang sembarangan?
Dia tuh baru kena musibah. Kalian tuh harusnya prihatin sama Putri.
Musibah juga dibikin sendiri.
Betul tuh Pak RT tuh.
Sudah, sudah, sudah, tenang, tenang, tenang.
Masalah ini bisa kita bicarakan secara baik-baik.
Gak ada yang bisa bicara baik-baik.
Dan gak ada perlu dijelaskan.
baik banget sih putri
udah bubar saya bilang prt
Dewa, Dewa itu.
Putri mau dibawa ke mana? Udah.
Biarin aja dia pergi jauh.
Ya, nggak usah balik sekalian juga nggak apa-apa.
Ini mencemarkan nama
Diam, diam, diam.
Awas, hati-hati pelan-pelan.
Ya ampun, Putri.
Di situ aja dulu deh.
Yaudah, yaudah situ ya.
Hati-hati, Put. Hati-hati.
Ya ampun Putri.
Lo kenapa sih?
Untuk sementara waktu.
Biarin Putri tinggal di sini ya.

putri putri putri
Putri.
Ini di rumah gue, Put, lo tenang ya.
Di sini aman kok.
Lo anggap aja rumah ini rumah lo sendiri.
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
lo anggap aja rumah lo sendiri
Belum balik-balik juga itu si Putri.
Dibawa ke mana ya dia sama si Dewa?
Ampun deh, kenapa sih semua rencana jadi berantakan?
Kayak begini.
Duduk. Kalau lo mau selamat, turutin kakak. Duduk, duduk.
Mama meninggal, Pa.
Habis mau gimana lagi, Raja?
Kalau udah meninggal ya udah.
kamu mau ngapain
Mata dibalas dengan mata.
Kehormatan nyokap gue.
Harus dibalas dengan kehormatan dia.
Anak dari perempuan bayaran itu.
setelah dendam gue terbang
Lo berdua gue tugasin untuk ngebakar rumahnya Putri.
Iya, nggak bakar, lu takut, hah? Enggak, bos. Siap, siap, siap. Siap, bos. Jalan, jalan, jalan.
Bakar kayak gini.
Saya harus keluar, nggak boleh kepegang sini.
Apaan sih lu?
Tolong! Tolong, ada orang di sini!

jangan lupa like subscribe dan share ya